Alopecia androgenik atau kebotakan berpola terjadi karena faktor genetik.
Meski kerap dijumpai pada laki-laki, tak sedikit pula perempuan yang mengalaminya.
Pada alopecia androgenik ini, karena udah faktor bawaan kuat,
Plus kemudian juga pengaruh hormon yang mana sulit untuk dikontrol.
Artinya kalaupun mau diberikan terapi, terapi itu berupa terapi hormonal dan memang itu harus jangka panjang.
Metode terapi yang butuh waktu untuk menunjukkan hasil membuat mereka yang rambutnya menipis memilih jalan pintas.
Yakni transplantasi rambut.
Salah satunya adalah pesohor Anang Hermansyah yang melakukannya saat berkunjung ke Turki.
Sebelumnya, musikus Kevin Aprilio telah lebih dulu melakukan transplantasi rambut.
Kenapa saya ingin transplant rambut?
Jadi saya itu selama ini mungkin teman-teman kalau ngelihat saya itu rambutnya poninya sampai sini gitu ya.
Nah, jadi sebenarnya sejarahnya itu.
Karena ini itu sebenarnya kalau misalkan nggak ada poni, itu saya jenongnya sampai sini.
Transplantasi atau cangkok rambut adalah prosedur mengembalikan rambut pada area kulit kepala yang mengalami penipisan rambut hingga kebotakan.
Ada tiga jenis transplantasi rambut, yakni operasi perluasan jaringan kulit kepala, operasi mengurangi kulit kepala, dan implan rambut.
Ketiga prosedur ini bisa dikombinasikan.
Atau dilakukan sendiri-sendiri, tergantung kondisi kulit kepala.
Cangkok rambut bisa memicu efek samping seperti reaksi terhadap obat bius dan komplikasi selama dan setelah operasi.
Hasilnya, rambut bisa tidak beraturan atau bahkan kulit kepala menjadi gatal dan rambut rontok karena bekas jahitan terbuka.
Itu pun biasanya dipengaruhi oleh berbagai kondisi.
Ya kan ada kualitas rambutnya, kualitas pengerjaannya, dan saat ditanamkan juga tidak semua juga pasti tumbuh.
Kadang-kadang juga kalau memang terlalu polos banget harus bertahap dan lain-lain.
Jadi karena pada saat dikerjakan kan itu di anestesi dulu, dikembungin gitu ya, jadi palanya agak besar gitu.
Jadi udahannya salah satu komplikasinya agak bengkak sedikit, agak puyeng lah atau ada memar gitu ya pasti karena ada pendarahan memar gitu ya.
Jadi kayak hematom terus ada infeksi bisa juga resiko ya, tapi kemungkinan harusnya kecil kalau dilakukan di tempat yang dokter berkompeten gitu ya. Dan
Kardiana menambahkan mengkonsumsi vitamin dan zat besi serta penggunaan hair tonic.
Yang dikonsultasikan dengan dokter dapat mencegah kebotakan dini.